Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Uang koin Rp1.000 menempel di dinding perut seorang remaja asal Sukabumi, Jawa Barat.
Kondisi ini sempat membuat si penderita sering sakit perut dan juga pingsan.
Namun kini koin yang menempel di dinding perut sudah bisa dihilangkan.
Uang koin Rp1.000 yang menempel di dinding perut bagian bawah Danianis.
Sejak 4 tahun lalu akhirnya hilang.
Hal ini diketahui setelah dilakukan pemeriksaan melalui CT scan di RSUD R. Syamsudin, Sukabumi.
Diduga koin tersebut keluar saat ia buang air besar.
Hasil pemeriksaan menunjukkan tak ada lagi koin yang menempel di bagian dalam tubuhnya.
Kini Danianis bisa kembali ke rumah.
Namun dokter tetap memintanya melakukan kontrol.
Kalau di tanggal 2 bulan 2 dari Klinik Wijaya Kusuma Cibadak itu memang ada seperti koin.
Di daerah pencernaan bawah.
Tapi setelah recheck di sini, seperti koin itu nggak ada.
Jadi kita nggak tahu apa itu artefak atau memang sesungguhnya ada. Karena
Belum bisa dipastiin lagi.
Kecuali kalau pakai kolonoskopi atau yang lebih mendukung ke arah itu.
Tapi dari gejala aman. Aman, dok ya.
Sebelumnya, Daniani sering mengalami sakit perut dan demam.
Tinggi hingga membuatnya pingsan.
Peristiwa tertelannya uang koin Rp1.000 terjadi saat ia sedang bermain dengan teman-temannya di sekolah dasar.
Terus dia dikagetin sama temennya dari belakang.
Saking kagetnya mungkin masuk itu uangnya.
Tapi dianya nggak cerita.
Selama kejadian itu nggak pernah cerita.
Udah berapa lama?
Udah 4 tahun, hampir 4 tahunan lah.
Sekolah kelas 4 SD.
Udah 4 tahun.
Selama ini, gadis berusia 13
Tahun tersebut tak berani bercerita kepada kedua orang tuanya.
Namun, setelah tubuhnya terasa sakit,
Ia pun akhirnya mengungkapkan kejadian tertelannya koin itu kepada orang tuanya.
Namun kondisi ekonomi keluarga Danianis membuat pengobatan Danianis selama ini hanya menggunakan Jamkesda.
Yang dikeluarkan oleh desa setempat.
Ahmad Fikri, Sukabumi.